Mungkin pengen dengerin ceramahnya Gus Dur.
Pak Ustadz, bukan mau denger ceramahnya Gus Dur.
Pada tidur, Pak Ustadz. Santri-santri pada tidur.
Santri-santri semuanya pada tidur.
Spesial untuk ente-ente bertiga. Cipika, cipiki.
Dewi-Dewi, semuanya minta maaf sama Iman. Ayo dong. Nggak mau. Orang yang kagak beriman kagak wajib puasa, begitu. Tepat, Ustadz, tepat.
Puasa di bulan Ramadan. Ente suka bercanda mendadak ya. Aneh HP aja kagak punya.
Gimana mau beli pulsa?
Bakal apaan aneh?
Kadang nih Ustadz juga suka budek mendadak.
Kalau maksudnya puasa.
Biasa membawain kopi buat Pak Ustadz.
Zakaria dan juga si Iman.
Kok nggak pakai susu sih?
Emang sih nggak pakai susu.
Cuma adalah sesuatu yang lebih spesial untuk mereka.
Oke, surprise deh, pasti enak.
Tumben si Dewi.
Mau bikinin kopi buat orang.
Kesambet jin pesantren kali ya.
Emang itu Dewi Dewi paling ngerti ya.
Kita lagi begini dibikinin kopi apa segala.
Udah paling paham ya. Iya.
Udah deh, minum, minum, minum, minum kopinya, minum.
Ayo, mari, mari Ustaz.
Kenapa lo ketawa-ketawa?
Ini dia ya.
kalau ada yang nangis
Kan sebentar lagi.
Rasainnya itu broklak.
Tapi gak apa-apa juga sih, biar dia tahu rasa.
Syukurin, rese sih jadi orang.
Ente cepirit jangan di masjid dong.
Enggak usah, enggak. Anu, andus.
Aduh, aduh, aneh.
Nanti Pak Ustadz tahu kalian semua bakal kena omel.
Aduh, gimana sih?
Ente ngegiring santri kayak bebek.
Itu Pak Ustadz, semua santri pada tidur siang.
Mungkin pengen dengerin ceramahnya Gus Dur.
Pak Ustadz, bukan mau denger ceramahnya Gus Dur.
Pada tidur, Pak Ustadz.
Santri-santri pada tidur.
Santri-santri semuanya pada tidur.
Maksud ente puasa-puasa gini pada tidur?
Bukannya pada ngaji.
Kenapa bisa pada tidur?
Aduh, saya nggak tahu deh Pak Ustadz.
Tapi kayaknya Pak Ustadz, semenjak si Iman itu datang ke pesantren ini.
Semua santri jadi sering tidur siang, Pak Ustadz.
Maksud ente Iman nyuruh santri-santri pada tidur?
Iya Pak Ustadz.
aduh pak ustadz
iya pak ustadz
Ada yang kagak benar nih sama si Iman nih.
Aduh, Pak Ustadz, kayaknya saya harus.
Bangunin yang lain deh Pak Ustadz. Nanti nggak keburu mereka harus pada ke musola semuanya.
Iya, bangunin, bangunin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
yaudah iya bangunin iya bangunin

Iman.
Santri disuruh tidur bulan puasa.
Jangan belaga alim ente.
Pak Ustadz, salam.
Kenapa ente ngajarin santri yang nggak benar?
Wah, Pak Ustaz.
Tenang dulu, Pak Ustadz.
Saya ini lagi marah.
Iya, Pak Ustadz. Ane juga tahu Pak Ustadz lagi marah.
Cuman budak nggak ketulungan, Pak Ustadz.
Ente ngomong gak usah keras keras.
Aneh lagi nggak budek.
Kirain lagi kumat.
Pak Ustadz, jangan marah-marah dulu.
Kalau Pak Ustadz marah-marah, puasanya bisa batal.
Ente jangan kebanyakan muter-muter.
Ane udah tahu.
Di mana-mana puasa marah-marah itu batal.
Pak Ustadz.
Jadi gini, Pak Ustadz.
Kalau bulan puasa, yang namanya mengaji, berzikir, termasuk tidur, itu kan berpahala.
Bener nggak, Pak Ustad?
Ane udah tahu yang begituan.
Jadinya. Kalau semisal ini milih salah satu dari tiga yang berpahala itu, yaitu tidur, kan gak salah, Pak Ustadz.
Wah, nggak usah safe-safe.
Mengaji, berzikir, mending tidur, dapat pahala, badan sehat, lebih fit.
Betul kan, Pak Ustadz?
Kalau begitu Pak Ustadz.
Ane mau lanjutin ibadah ane.
Mau tidur lagi, Pak Ustadz.
Memang benar, tidur itu berpahala.
Tapi masih banyak yang lebih berpahala daripada hanya sekedar tidur.
Ya Allah, tunjukkanlah yang benar itu benar, yang salah itu salah.
Orang itu mempermainkan ajaranmu, ya Allah.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Masih mau?
Ente berdua ikut ane. Ikut ane.
Biasa cari makan enak di warung.
Alah, ngaji itu bisa nanti.
Sekarang yang penting adalah urusan perut.
Gimana? Mau nggak?
Kan kita puasa.
Kemarin kita puasa makan juga.
Kita ikutin.
Pesantren ini udah mau disita sama rentenir.
Ane ame santri-santri semuanya.
Kalau ini pesantren udah disita sama rentenir.
Apa mesti aneh balik lagi kayak dulu?
Dengan keadaan aneh yang budek.
Beri ane petunjuk ya Allah.
Jangan bergerak lo. Nyerah nggak? Kami adalah Tiga Angel Gambreng. Eh?